Salah satu alternatif mengatasi kemacetan ibu kota dengan bus maksi.
Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi beserta stakeholder Pelabuhan Tanjung Priok.
Menyambut kedatangan kapal kargo asal Prancis CMA CGM Titus.
Di Dermaga Jakarta International Container Terminal Minggu siang.
Kapal kargo berkapasitas 8.500 TEUs ini merupakan kapal terbesar yang merapat di Tanjung Priok.
Pemerintah Indonesia mengapresiasi kedatangan kapal kargo CMA CGM Titus.
Yang bersandar di dermaga Jakarta International Container Terminal atau GICT Minggu dini hari.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi beserta pengelola Pelabuhan Tanjung Priok.
Langsung meninjau kedatangan kapal asal Perancis ini.
Kapal berkapasitas 8.500 teus dan panjang 335 meter ini merupakan kapal terbesar yang merapat di Tanjung Priok.
Kapal dengan bobot besar itu baru bisa bersandar setelah kolom dermaga diperdalam.
Proyek pendalaman kolam dermaga dan perbaikan pelabuhan merupakan program pemerintah.
Untuk mengoptimalkan pelabuhan guna mendukung penguatan perekonomian melalui ekspor impor.
Kita bangga dengan kegiatan ini.
Kegiatan ini tidak mudah dan tidak mudah untuk memaintain kegiatan ini.
Oleh karenanya saya berpesan kepada Pelindo 2 untuk meningkatkan efisiensi, untuk meningkatkan sinergitas.
Itu dilakukan dengan tidak saja internal, tapi juga eksternal.
Apabila ini terjadi, maka kebanggaan kita, efisiensi kita, dan produktivitas kita meningkat.